MK menyatakan tidak ada bukti yang meyakinkan bahwa Presiden Joko Widodo.
Mengintervensi perubahan syarat pencalonan presiden dan wakil presiden di pemilu 2024.
Perubahan syarat pencalonan presiden dan wakil presiden tertuang dalam putusan MK nomor 90 tahun 2020.
Bagaimana telah dipertimbangkan di atas, sejak putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2020.
Syarat yang diberlakukan oleh pasal 169 ayat 1 huruf Q Undang-Undang Pemilu adalah.
Sebagaimana yang telah dinyatakan oleh mahkamah dalam almar putusan aku.
Berkenaan dengan dalil pemohon aku, menurut mahkamah adanya putusan MK MK nomor 2 tahun 2022.
Yang menyatakan adanya pelanggaran etik, pelanggaran berat etik dalam pengambilan putusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 90 tidak serta merta dapat menjadi.
Bukti yang cukup untuk meyakinkan mahkamah bahwa telah terjadi tindakan nepotisme yang melahirkan abuse of power. Presiden.
Dalam perubahan syarat pasangan calon tersebut.
Terlebih kesimpulan putusan MKMK nomor 2 tahun 2023 itu sendiri yang kemudian dikutip dalam putusan Mahkamah nomor 141 tahun 2023.
Antara lain telah menegaskan MK MK tidak berwenang membatalkan keberlakuan putusan Mahkamah Konstitusi.
Dalam konteks perselisihan hasil pemilu, persoalan yang dapat didalilkan bukan lagi mengenai keabsahan atau konstitusionalitas syarat.
Namun lebih tepat ditujukan kepada keterpenuhan syarat dari para pasangan calon peserta pemilu.
Dengan demikian menurut mahkamah tidak terdapat persoalan atau permasalahan dalam keterpenuhan syarat tersebut.
Bagi Gibran Rakabuming Raka selaku calon wakil presiden dari pihak terkait dan hasil verifikasi.
Pasangan calon yang dilakukan oleh termohon telah sesuai dengan ketentuan tersebut.
Serta tidak ada bukti yang meyakinkan mahkamah telah terjadi intervensi presiden dalam perubahan syarat pasangan calon presiden tahun 2000.